Pakai acara jatuh segala lagi.
Awas aja ya, kalau sampai anak itu ketemu.
Gak bakal lolos seumur hidup dari aku.
Aduh, sakit banget.
Kenapa itu pencuri yang ambil surat itu ya?
Padahal kan surat itu bukan isinya uang.
Kalau tanpa surat itu.
Udah nggak bisa lagi, Pak.
Tapi kita harus pikirin jalan keluar yang lain, Pak.
Kamu hebat, Murti.
Saya akan terus bantu kamu.
Saya ini emang seorang ibu, Pak.
Saya harus optimis.
Bagaimanapun ikatan batin orang tua sama

Seorang anak pasti akan mencari ibu kandungnya.
Aku masih khawatir sama Mbak Ranti dan Poppy.
Lindungilah mereka berdua ya Allah.
Jangan sampai Jaka yang jahatin mereka.
ah bagus takut kak
Kak, Bagus takut, Kak. Tenang, kan udah ada Kak Seli.
Pakai acara jatuh segala lagi.
Kalau sampai anak itu ketemu.
Gak bakal lolos seumur hidup dari aku.
Aduh, sakit banget.
Kak, ini di mana?
Pokoknya kita harus sembunyi dari mereka.
Orang itu masih kejar kita.
Aku nggak tahu, Bagus.
Pokoknya kita sembunyi di sini aja.
Kayaknya di sini aman kok.
Kak, aku takut.
Tinggalin Bagus ya, Kak.
Aku gak bakalan pernah tinggalin kamu. Kak, pokoknya kita gak akan dipisahkan sama

Itu tante jahat.
Sama kayak ayah ya, Kak.
Saya juga jahat.
Suka marah-marah yang bagus.
Kakak pengen tanya deh.
Ibu pernah nggak sih pulang ke rumah ayah?
Pas kamu ke rumah ayah nggak pernah ketemu sama ibu.
Ayah cuma janji terus.
Kok aneh ya?
Terus ibu tinggal di mana dong?
Bagus nggak tahu, Kak.
Tapi aku nggak mau pulang ke rumah ayah lagi.
Memangnya kamu sering diapain sama ayah?
Kalau Bagus pergi, bakalan ada yang meninggal.
Ayah bilang waktu itu Kak Seli meninggal.
Enggak. Mana ya?
Gimana aku bisa tahu ibu ada di mana?
Mama tuh udah makan.
Mama ke sini tuh mau nanya itu loh.
Gimana sih perkembangan hubungan kakak kamu dengan si Yulia itu?
Oh, itu.
Jangan-jangan kamu ngadopsi anak orang yang gak jelas ya?
Bukan, mah, dia tuh.
Mama tuh heran banget.
Nggak kamu, nggak kakak kamu.
Hobi amat sih miara anak orang.
Apalagi sih ini?
Biar aku jelasin dulu.
Dia itu anak kandungnya Murti.
Mati.
dia itu anak kandungnya dia

tapi dia itu anak kandungnya dia

Nah itu dia, Ma.
Ranti itu udah ngambil Poppy sebagai pengganti Luna.
Malah nama Popi udah diganti jadi Bulan.
Benar itu Ranti?
Udahlah Ranti, kamu ngaku aja.
Ma, tolong kasih tahu Ranti, Ma.
Apa yang dia lakuin itu salah.
Dia nggak berhak misahin anak dari ibu kandungnya sendiri.
Aku gak akan nyia-nyiain dia.
Sejak ada Wulan aku nggak sesedih dulu lagi, Ma, kalau inget.
Aku tiap hari nangis.
Terus, Ma, aku gak mau ketemu siapa-siapa.
Tapi sekarang aku udah bahagia, Mas, sama Bulan.
Ma, Mama kan seorang ibu.
Mama pasti tahu dong perasaan ibu kandung yang dipisahkan dari anaknya sendiri.
Saya mau ambil anak saya sendiri.
Ma, tapi kalau anak ini ikut sama aku hidupnya tuh terjamin.
Dia bisa hidup yang layak, Ma.
Dia bisa sekolah setinggi mungkin, Ma.
Kasihan kalau dia harus ikut.
Ma, kasihan Murti, Ma. Dia itu udah stres banget.
Segala usaha udah dilakuin sama Murti. Mama kok nggak belain dia sih?
Gavin, kalau memang anak ini mau ikut sama Ranti, kenapa enggak?
Saya rela ngelakuin apa aja, Bu, asalkan anak saya kembali, Bu, ke saya.
Apa saja bisa kamu lakukan. Terus ngapain aja kamu selama ini? Hah?
Kenapa kamu nggak coba cari kerja yang benar supaya kamu bisa urus anak kamu dengan baik?
aku sudah suka sama bu